Dilakukan pada Rabu pagi. Sebelumnya, Detik.com melalui program Bantu Jokowi Cari Menteri telah menjaring nama-nama calon menteri pilihan pembaca Detik.com atau Detikers. Mungkin ada di antara Anda yang kemudian juga ikut memvote atau memilih sesuai dengan pilihan Anda di detik.com. Nah, seperti apa kemudian susunan kabinet Jokowi di periode kedua pilihan Detikers dan seakurat apakah menteri pilihan Detikers dengan Presiden Jokowi?
Kita akan coba untuk bahas malam hari ini.
Saya sudah bersama dengan pemimpin redaksi detik com,
Terima kasih Bang sudah main lagi ke studio CNN Indonesia.
Kita langsung membahas Bang Vito nama calon menteri pilihan dari The Tickers.
Ada beberapa nama ya Bang di sini sebenarnya ya.
Ini adalah dari sisi perekonomian.
Ada nama Sri Mulyani, Hatib Basri, Basuki dan lain sebagainya.
Ada nama Erick Thohir.
Ada nama Erick Thohir juga.
Jadi sebetulnya dari nama-nama yang sudah dijaring oleh detik com.
Yang hari ini dipanggil Pak Jokowi.
Ada beberapa nama bang yang nyangkut.
Hari ini hampir semua nama kecuali Fajrul Rahman dan Niko Haryanto.
Yang katanya kan posisinya sepertinya akan jadi jurubicara.
Kemudian juga ada Teti Paruntu yang akhirnya nggak jadi.
Karena dibatalkan sendiri katanya oleh ketua umum partainya sendiri.
Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Tapi semuanya yang dipanggil ada.
Nah, apakah kemudian
Jadi begini, Rin.
Detikers ini kan punya logikanya sendiri.
Dan logikanya sendiri pasti terbawa dengan euforia budaya populer pasti ya.
Mereka tidak menghitung logika logika politik.
Seperti tidak akan ada nama yang diusulkan oleh Detikers.
Seperti Pak Prabowo menjadi menterinya Pak Jokowi. Karena itu
Itu kan nggak masuk ke dalam logika.
Challenger kemudian menjadi menteri.

Tidak pernah ada dalam sejarah politik Indonesia.
Jadi yang masuk ini dari logika apa ini bang?
Ada misalnya logika logika yang muncul adalah logika logika populer.
Jadi kalau misalnya kita lihat.
Ada beberapa nama yang.
Nadiem Makarim masuk di beberapa nama.
Saya mau beberapa nomenklatur. Saya
Ini pertama yang harus dicatat adalah.
Bahwa nomenklatur ini adalah nomenklatur lama.
Belum nomenklatur yang baru.
Seperti yang diperkenalkan kemarin oleh Ali Mokhtar Ngabalin.
Apakah benar atau tidak.
Tapi yang jelas.
Rasa-rasanya hari ini dua menteri.
Yang dipanggil akan masuk ke dalam nomenklatur baru itu.
Kayak Nadiem Makarim sebenarnya.
Kalau kita lihat di.
Sorry, hasil polling Detik ada di beberapa.
Jadi dia masuk ke Menkominfo.
Kemudian juga masuk ke.
Ini di Menteri Perindustrian.
Tapi sepertinya Nadiem.
Akan lebih masuk.
Apakah dia masuk ke Kementerian Investasi?
apakah dia masuk ke kementerian investasi
Nomenklatur yang baru nanti misalnya.
Atau masuk ke Kementerian Pendidikan Tinggi bahkan.
Karena kan Nadiem tadi bilang.
Bicara soal apa namanya investasi juga dan lain sebagainya.
Bahkan ini masuk di Menteri Koperasi UMKM.
Misalnya pilihan Detikers.
Beberapa nama yang masuk.
Kemudian ada nama
Mahfud MD masuk ke beberapa nama.
Menko Polhukam salah satunya.
Kemudian dia juga masuk ke Menteri Jaksa Agung.
Kemudian juga Menkumham.
Tapi apakah kemudian.
Karena kan Pak Mahfud tadi bilang.
Apakah Menko Polhukam?
Apakah Menkumham?
Apakah jaksa agung?
Atau Menteri Agama.
Tapi kayaknya Menteri Agama bisa kita skip.
Ya tiga, salah satu dari tiga itu barangkali.
Dan itu bahkan sudah dipilih juga oleh The Tickers begitu namanya.
Nama-nama itu sudah ada semua.
Termasuk Erick Thohir juga ya bang?
Ya, ini yang juga dipanggil.
Ini agak banyak juga masuk ke dalam pilihannya The Tickers.
Seperti saya katakan, kita.
Kita ketahui Erick Thohir sebagai ketua.
Karena itu orang sangat familiar dengan nama dia.
Dia masuk paling tidak ada di 5 pos.
Seperti calon Menteri Energi Sumber Daya Mineral.
Kemudian Menteri Pemuda dan Olahraga.
Menteri Pertahanan bahkan masuk.
Kemudian dia masuk juga di Menteri Perdagangan.
Dan kepala staf kepresidenan.
Jadi banyak sebenarnya.
Apakah kemudian dia masuk di salah satunya?
Atau seperti dugaan sebagian orang.
Mungkin Erick Thohir akan masuk ke BUMN.
Yang dipanggil juga Tito Karnavian.
Ternyata di The Tickers juga masuk ke dalam Menteri Dalam Negeri.
Tito Karnavian masuk di Kementerian.
Menjadi calon yang digadang untuk Menko Polhukam.
Dan juga Menteri Dalam Negeri memang.
Tapi apakah benar atau tidak?
Karena hari ini katanya dipanggil untuk pos KSP.
Memang ada beberapa nama juga ini.
Seperti Wisnu Tama juga.
Bahkan sudah masuk di pilihan The Tickers.
Menteri Komunikasi dan juga Informatika.
Nadiem Makarim juga lagi-lagi masuk.
Memang ini yang tadi Bang Vito katakan ini.
Artinya nama-nama ini adalah nama-nama populer.
Publik pasti tidak terlalu mempertimbangkan.
Jatah dalam tanda kutip.
Jatah atau kompensasi atau retribusi dari perjuangan partai partai untuk kabinet.
Tapi yang jelas mereka melihat nama, kompetensi.
Dan juga karena apa namanya, karena sepak terjangnya selama ini.
Yang cukup banyak, tapi ini juga.
Ini cukup banyak ya Bang ya? Ya, saya.
Saya mencek tadi sore.
Bu Risma dari Jerman langsung ke Surabaya.
Tapi apakah akan datang ke Jakarta?
Karena pengumumannya hari ini atau besok.
Karena Tri Risma ini sama seperti Erick Thohir.
Sekali lagi karena Bu Risma cukup dikenal orang.
Sepak terjangnya diketahui.
Dan mungkin cocok menjadi menteri di pos pos tertentu.
Oke, tapi dalam proses pemilihan nama-nama ini.
Bang Vito yang dilakukan oleh Detik.
itu penjaringannya sebetulnya seperti apa
Kami memulai itu Agustus awal kalau tidak salah.
Kita buka satu minggu untuk kemudian menjaring banyak sekali nama.
Itu satu pos menteri bisa sampai 20-30 nama.
Kemudian kami saring menjadi 20 besar.
Kami laporkan kepada Presiden.
Pak Presiden, ini adalah ruang yang kami berikan kepada publik.
Karena kan Pak Presiden nggak bisa mendengarkan semua publik.
mungkin pak presiden bisa mendengarkan semua publik
Suara publik bisa didengar oleh Pak Presiden dan kami menjadi.
Kami berharap bisa menjadi mediator untuk mereka.
Karena kan selama ini yang dipakai sebagai ruang untuk diskusi adalah ruang elit.
Apakah tokoh partai, kemudian profesional.
Kita kan nggak pernah tahu, publik punya logikanya sendiri.
Tapi somehow akhirnya publik menentukan nama-nama yang seperti kita lihat ini.
Ada beberapa nama, paling tidak begini.
Nama-nama yang dipanggil hari ini adalah nama-nama yang termaktub di pos-pos yang juga menjadi hasil polling di polling Jokowi Cari Menteri detik.com.
Ketika kemudian disampaikan ke presiden saat itu, Bang Victor responnya apa? Pak Presiden banyak tersenyum.
Syok atau banyak setujunya?
Bahkan katanya di beberapa minggu yang lalu seorang kawan bilang ketemu sama Pak Jokowi.
Dan Pak Jokowi bilang saya belum pernah sampaikan kepada siapa pun bahwa mereka adalah calon menteri dan lain sebagainya.
Tidak pernah ada bocoran.
Dia bilang begitu.
Jadi mungkin nama nama di detik hasil polling Detik itu punya irisan yang sangat tebal dengan hasil itu.
Seperti Erlangga Hartarto juga ada posisi sebagai Menko.
Sekaligus perlu kita ingatkan juga bahwa menteri-menteri incumbent kecuali Imam Nahrawi tentu saja itu secara langsung menjadi kandidat untuk jabatan yang sama.
Meskipun ada juga kemudian menteri-menteri incumbent.
Yang tidak lagi terjaring oleh Detik ya Bang ya.
Sebenarnya gini, kami tulis di apa namanya di disclaimer bahwa semua menteri incumbent secara otomatis menjadi kandidat untuk pos menteri yang ditempatinya sekarang.
Kecuali seperti saya katakan Imam Nahrawi.
Karena nggak mungkin Imam Nahrawi sekarang kan ada di dalam tahanan.
Oke, Bang, yang juga cukup menarik hari ini adalah ketika lagi-lagi meskipun mungkin logika the tickers begitu ya.
Logikanya tentu.
Agak berbeda dengan apa yang kemudian fakta politik yang terjadi.
Kalau hari ini kemudian kita tahu bahwa ada nama Pak Prabowo, artinya memang betul-betul bahwa itu tidak masuk sama sekali dalam radar detik para detikers atau bagaimana, Bang?
Rasanya juga bukan hanya kita, Reinhardt.
Teman-teman koalisinya Pak Jokowi juga terkaget-kaget kan sebenarnya sampai ada reaksi yang.
Oh, kalau kayak gitu kami yang oposisi gitu, seperti Nasdem katakan.
Tapi ya seperti saya sampaikan tadi bahwa logika detikers sangat jauh berbeda.
Dengan logika logika politik yang dibangun dalam apa namanya dalam ruang diskusi untuk menentukan kabinet kali ini.
Bagaimana nama Pak Prabowo, kita kan nggak pernah menyangka, oh Pak Prabowo sih paling nggak jadi Menko Polhukam misalnya begitu.
Tapi kan Pak Prabowo katanya akan menjadi Menteri Pertahanan.
Dan kabarnya itu diminta oleh Pak Prabowo sendiri.
Oke, ini juga menarik Bang Vito, Menpora kalau kemudian tidak ada nama Imam Nahrawi, ya ini juga muncul.
Ternyata adalah Erick Thohir juga, termasuk AHY, termasuk juga Susi Susanti.
Ya seperti saya katakan, Susi Susanti kan mungkin dalam hitung hitungan politik begitu ya, hitung hitungan elit.
Nggak masuk, pertimbangannya apa begitu. Tapi kan publik melihat bahwa Susi Susanti adalah atlet sejati.
Kalau kita mau bicara tentang olahraga, bagaimana mencapai olahraga yang berprestasi.
Ya kita cari sama orang yang sudah pernah menunjukkan prestasinya.
Logikanya barangkali semudah itu begitu. Tapi kan ya sekali lagi nggak logikanya ada di dimensi yang berbeda.
Iya. Sehingga kemudian muncul nama-nama dan lagi-lagi.
Seperti ada Niluh Jelantik ini.
Niluh Djelantik ini cukup menarik untuk dicermati karena kan dia nggak pernah masuk ke ruang politik.
Walaupun dia adalah apa namanya salah satu relawan misalnya.
Tapi kan ya seperti beberapa kawan kita Najwa Shihab gitu ya.
Kalau Grace Natali barangkali masih bersentuhan dengan politik.
Ini Najwa Shihab juga muncul di beberapa apa namanya di beberapa pos.
Oke, artinya memang cukup menarik pilihan-pilihan dari Detikers.
Dan ini juga lagi-lagi muncul nama Erick.
Erick Thohir cukup banyak, ada lima pos.
Oke, termasuk di Jaksa Agung ya Bang ya. Ini adalah pilihan Detikers.
Kalau kemudian kita tahu Jaksa Agung 5 tahun belakangan ini cukup menyorot perhatian.
Karena ada aroma partai politik di situ, artinya memang Detikers tidak mau ada unsur partai politik.
Ya, sebenarnya sih kalau the ticker sih lempeng aja sebenarnya.
Istilahnya kalau bahasa anak sekarang tuh maunya ya yang punya kompetensi, yang capable, yang kredibel, yang punya integritas.
Kan mereka tidak menghitung.
Wah, ini partai ini dapat sekian, dapat partai ini dapat sekian.
Kalau misalnya kita baca Jaksa Agung itu, nama nama itu adalah nama nama yang.
Apa namanya, yang sangat sangat kredibel sebenarnya di kacamata publik.
Seperti ada Abraham Samad, tiga ini Abraham Samad, Mahfud MD, Todung Mulya.
Kemudian ada nama Saldi Isra, Yang Mulia Saldi Isra, Hakim Konstitusi.
Kemudian ada Gayus Lumbun.
Gayus Lumbun walaupun kita pernah tahu bahwa pernah ada di PDI, sekarang dia independen.
PD Perjuangan, dia independen sekarang jadi hakim agung.
Dan kemudian Imam Ansori Saleh yang juga wakil ketua Komisi Yudisial.
Baik, Bang, ini nama-nama sudah keluar ya pilihan The Ticker sebagai calon menteri.
Yang sudah juga diajukan kepada Presiden Jokowi.
Tapi dari proses nama nama ini sehingga kemudian keluar ini.
Apa yang Bang Vito tangkap, apa yang menarik kemudian pilihan-pilihan Detikers ini terhadap
sumbangsihnya begitu terhadap pilihan the tickers
terhadap pilihan the tickers
terhadap pilihan the tickers
Paling tidak sih sebenarnya harapan kita begini, kita di detik.com dan secara global Transmedia.
Berharap agar suara publik, Pak Jokowi tolong dengarkan suara publik.
Bapak dipilih oleh publik dan publik punya harapan yang besar pada Bapak.
Jadi jangan hanya berhenti sampai kemudian dipilih, tapi Bapak juga mendengarkan kembali nih.
Maunya publik seperti apa.
Karena kan udah jadi presiden kemudian mendengarkan elit.
Sementara publiknya nggak punya ruang.
Karena itu logika detik.
Com kemudian berpikir bagaimana kemudian publik punya wahana untuk menyampaikan aspirasinya.
Paling tidak dihitung dan dibaca oleh presiden lah.
Apakah kemudian di consider oleh presiden atau tidak, tapi yang jelas suara publik sudah tersampaikan.
Oke, kemudian beberapa nama juga kita lihat muncul hari ini, Bang Vito?
Ya mudah-mudahan kita masih berharap.
Karena nama-nama itu adalah nama-nama yang sebenarnya off partai ya.
Kecuali Erlangga Hartarto yang kemudian kan presidennya sama.
Kemudian ada nama Prabowo dan Edi Prabowo.
Duo Prabowo itu juga nggak masuk dalam hitungan kecuali Edi Prabowo.
Memang sejak awal Edi Prabowo namanya ada di kandidat Menteri Pertanian hasil polling gitu.
Nah, ini kan hari ini kan relatif libur.
Belum masuk ke ranah partai politik.
Gak tahu besok seperti apa.
Kalau besok barangkali ya ada kejutan kejutan yang patut kita tunggu juga.
Tapi sekali lagi saya berharap.
Boleh tokoh partai.
Tapi tokoh partainya ya seperti yang kita harapkan bersama ya, kompeten, kredibel.
Jangan jauh-jauh amat gitu.
Karena kan dia tidak mewakili partainya kemudian.
Idealnya kan dia menjadi menteri, menteri untuk kita semua.
Mau yang dulu 02, oh udah nggak ada ya, 02, 01 udah nggak relevan lagi ya. Buat.
Buat bangsa Indonesia, bukan buat partainya.
Yang punya kapasitas seperti itu ya bang ya?
Kapasitas, kapabilitas, kompetensi, kredibilitas, dan juga yang paling penting itu integritas.
Kita masih lihat besok Bang Vito seperti apa kemudian nama-nama yang dipanggil.
Apakah juga muncul lagi dari nama-nama yang kemudian dipilih detik.com?
Tapi kita masih akan nantikan.
Tapi yang jelas ini adalah suara publik yang coba ditangkap oleh detik.com.
Dan sudah disampaikan kepada presiden soal siapa nama nama calon menteri yang dipilih oleh publik.
Dan yang paling penting, Reinhardt, yang untuk diingat.
Bukan untuk kita, publik Indonesia.
Tapi untuk bapak-bapak dan ibu-ibu yang namanya mungkin sudah tercantum dan sudah dihubungi.

Last minute sampai detik terakhir.
Perubahan mungkin saja bisa terjadi.
Terima kasih banyak Bang Vito sudah berbagi informasi soal Menteri Pilihan Detikers.
Dan kami akan segera kembali usai jeda.
Kami akan membahas soal bagaimana komposisi Menteri Jokowi di periode kedua.
Apakah kabinet efisiensi yang akan dibentuk atau justru ini adalah kabinet kompromi?
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.